Halo Sobat Kompas TV, saatnya kita update 3 berita terpopuler pada hari ini.
Senin 20 Mei 2024 bersama saya Karisma Ningtyas di Top 3 News Kompas TV.
Yuk kita simak berita selengkapnya.
Diawali dari berita Forum Air Dunia atau World Water Forum ke-10.
Yang resmi dibuka pada hari ini, Senin 20 Mei 2022.
Forum ini diresmikan langsung oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Sebelumnya, Elon Musk juga turut menyampaikan pidato pembukaan.
Yang menyinggung perihal krisis air dapat diselesaikan.
Di momen pembukaan forum tersebut turut dihadiri oleh pejabat negara dan kepala negara.
Hingga pejabat setingkat menteri.
Ceremony dilanjutkan dengan high level meeting.
Pertemuan kepala negara hingga pejabat setingkat menteri.
Selanjutnya, ada Presiden Iran Ebrahim Raisi yang dinyatakan meninggal dunia.
Usai helikopter yang mengangkutnya bersama 8 orang lain jatuh.
Di Provinsi Azerbaijan Timur, utara Iran pada Minggu 19 Mei 2024 waktu setempat.
Raisi jatuh di pegunungan dekat perbatasan Azerbaijan dan Iran.
Dalam laporan sejumlah media, helikopter itu menampung total 9 orang saat kejadian.
Sebelumnya, operasi pencarian besar-besaran sedang dilakukan di pegunungan barat laut Iran.
Untuk mengevakuasi puing dan jenazah yang tewas.
Tim penyelamat pun berhasil mengevakuasi puing-puing helikopter.
Jenazah Presiden Iran pun berhasil ditemukan.
Dan yang terakhir, Menteri Keuangan Sri Mulyani buka suara mengenai rencana pemerintahan.
Yang akan menaikkan PPN hingga 12%.
Sri Mulyani mengatakan keputusan itu sepenuhnya merupakan wewenang.
Dari pemerintahan Presiden dan Wakil Presiden terpilih 2024 hingga 2029 nanti.
Yaitu Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Meski kebijakan itu menjadi wewenang pemerintahan pengganti pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Namun komunikasi telah dijalankan.
Ia mengaku telah berkomunikasi dengan orang-orang yang ditunjuk oleh Prabowo Subianto.
Untuk mengenai PPN itu nanti kami serahkan kepada pemerintahan yang baru.
Untuk hal yang lain yang tidak terkait dengan KMPPKF saya tidak komentar.
Dengan tim maupun orang-orang yang ditunjuk oleh Pak Prabowo.
Sehingga apa yang kita tuangkan akan bisa sedapat mungkin memasukkan seluruh aspirasi.
Sehingga pemerintah baru programnya dan prioritas pembangunannya tetap bisa berjalan tanpa harus menunggu waktu.
Nah, Sahabat Kompas TV, itu tadi 3 berita terpopuler pada hari ini.
Mana nih berita yang paling menarik untuk kamu?
Pastikan juga kamu sudah like lalu share video ini.
Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.